Ya, sementara itu menjelang puncak pelaksanaan haji, ribuan maktab di Arafah dan Mina tengah sibuk menjalani persiapan.
Untuk memastikan pelayanan yang baik, pihak penyewa melakukan pemeriksaan maktab VVIP di dua wilayah ini.
Tenda-tenda di seluruh Arafah dan Mina sudah berdiri.
Suasana sepi ini akan berubah pada tanggal 9 Zulhijjah saat jemaah haji melakukan wukuf.
Tak terkecuali Maktab VVIP 112, maktab paling eksklusif di Arafah dan Mina.
Untuk memastikan jemaah haji khusus di bawah naungannya merasakan kenyamanan sesuai yang dijanjikan.
Himpunan Penyelenggara Umroh dan Haji Himpuh menginspeksi kelengkapan dan proses pembangunan maktab.
Ya, seperti kita ketahui bersama bahwa kunjungan pada malam hari ini ke Arafah bagian daripada untuk melihat persiapan secara utuh.
Karena maktab VVIP yang dikelola oleh 112 itu adalah maktab yang standar pelayanannya.
Di atas rata-rata yang sudah ada ditentukan oleh pihak muassasah.
Sehingga secara organisasi kami patut untuk melihat benarkah apa yang diberikan pelayanan yang sudah disampaikan pada para anggota Himpu dalam rangka pelayanan-pelayanan khususnya.
Karena yang ada di 112 ini kita mungkin nanti kita lihat tahu siapa sih tamu-tamu yang datang.
Yang patut untuk di.
yang patut dilayati
Walaupun Arafah ini tidak harus khusus demikian.
Tapi ada saja orang-orang, para calon jamaah yang berkeinginan untuk dilayani secara spesial.
Karena kebutuhannya dan kemampuannya.
Jadi kami dari organisasi, khususnya dari Himpu beserta teman-teman.
Maktab VIP 112 didesain bak hotel dengan perlengkapan kenyamanan yang lebih baik dari maktab biasa yang disediakan oleh pengelola maktab reguler.
Haji bahkan bisa memesan desain khusus kepada pengelola maktab dengan harga khusus tentunya.
Mulai dari pemilihan jenis karpet, toilet pribadi, jenis sofa bed, hingga layout tenda.
Layaknya hotel bintang 5.
Perusahaan pengelola maktab melayani seluruh aspek kenyamanan hingga kebutuhan catering untuk jamaah haji.
Ratusan pekerja telah mempersiapkan pembangunan maktab ini sejak 3 bulan lalu.
Khusus untuk maktab di Mina, persiapan lebih mudah karena bangunan sudah semi permanen.
Berbeda dengan maktab di Arafah, waktu pembangunan tenda lebih panjang.
Pasalnya, setelah puncak haji berakhir, maktab akan dibongkar.
Maktab VIP ini memiliki zona khusus untuk Asia Tenggara.
Jemaah haji yang akan menempati lokasi ini berasal dari Indonesia, Malaysia, dan Brunei Darussalam.
Sebagian besar telah
Oleh jemaah haji Indonesia di bawah naungan Himpunan Penyelenggara Umroh dan Haji.
Redian Febriansyah, Arafah, Mina.
Dan untuk mengetahui situasi terkini terkait penyelenggaraan ibadah haji, terutama yang menyangkut haji dari Indonesia,
Kita sudah terhubung dengan produser senior CNN Indonesia Redian Febriansyah yang saat ini berada di Mekah, Arab Saudi.
Selamat siang waktu Indonesia, Ibi.
Ibi, sudah menjelang puncak ibadah.
Haji pelaksanaannya.
Dan bagaimana pantauan Anda terkait perkembangan proses pelaksanaan haji di sana?
Ya, seluruh jemaah haji dari Republik Indonesia dan juga jemaah-jemaah haji dari dunia-dunia yang lain.
Hari ini bergeser menuju Arafah.
Berdasarkan pantauan kami, hari ini tanggal 8 Zulhijjah.
Jemaah haji asal Indonesia yang langsung dikelola Kementerian Agama harus berpindah dari Mekah menuju Arafah.
Jadi mereka tidak melayani tarwiyah yang biasa dilakukan di tahun-tahun sebelumnya.
Namun masih ada beberapa kelompok ibadah haji khusus yang melayani atau memfasilitasi keinginan tarwiyah jemaah-jemaahnya.
Seperti yang saya ikuti kali ini, seluruh jemaah yang tergabung dalam kelompok haji khusus.
Akan terlebih dahulu menginap di Mina, lalu kemudian pada tanggal 9 Zulhijjah dini hari mereka akan berpindah ke Arafah.
Dan terkait masalah keamanan berdasarkan pantauan kami yang dilakukan di Mina, Arafah, dan juga Musdalifah kemarin.
Bahwa persiapan yang dilakukan oleh Kerajaan Arab Saudi sudah cukup memadai.
Mulai dari tenaga kesehatan, keamanan, kemudian persoalan transportasi, dan juga fasilitas infrastruktur lainnya.
Yang memang sudah disiapkan jauh-jauh hari.
Oke, Ibi. Tadi ada sempat menyebutkan ada perpindahan saat ini jemaah sedang berpindah.
Apakah ada kendala yang dihadapi jemaah haji terkait perpindahan tempat atau mungkin kendala dalam prosesi lainnya, Ibi?
Ya, khusus untuk jemaah haji reguler yang berada langsung di bawah Kementerian Agama.
Memang cukup sulit memindahkan 221 ribu jemaah haji dari Mekah.
Tentu hari ini juga seluruh PPIH akan melakukan inspeksi.
Atau akan langsung melihat titik-titik di maktab.
Untuk memastikan tidak ada satupun jemaah haji yang tertinggal di maktabnya.
Jadi ketua-ketua rombongan dan lain sebagainya harus memantau langsung anggota-anggotanya.
Atau jemaah-jemaahnya yang harus menaiki bus.
Dan di dalam satu bus itu.
Harus sesuai dengan daftar.
Karena muasasah akan mengikuti bus.
Dan akan memeriksa satu persatu penumpang.
Sesuai manifest dan juga paspor yang dipegang oleh masing-masing jamaah.
Baik, terima kasih.
Produser senior CNN Indonesia Radian Febriansyah.
Atas laporan langsung Anda dari Mekah.
Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk melihat bagaimanakah prosesi ibadah haji di sana.